Satu kampung yang terkena COVID dibawa ke asrama haji.
Rombongan ambulans ini membawa puluhan warga RT 1 dan RT 2 Dusun Ngaglik.
Kelurahan Catur Harjo, Kabupaten Sleman, Jawa Tengah.
yang kembali terkonfirmasi positif COVID-19.
Hingga kini, tercatat total 55 kasus positif terjadi di Padukuhan Ngaglik.
Tambahan kasus ini berasal dari warga yang mengikuti tes swab massal.
Yang digelar Dinas Kesehatan Kabupaten Sleman Sabtu pekan lalu.
Terhadap lebih dari 200 orang setelah 20 warga dinyatakan positif.
Dan salah satu di antaranya meninggal dunia.
Sebagian warga yang positif diwajibkan melakukan isolasi di Asrama Haji Yogyakarta.
Sedangkan sisanya diminta melakukan isolasi mandiri di rumah.
Swab kita pada hari Sabtu, swab massal itu yang diambil kan 203 orang.
Nah, ternyata yang positif itu ada 30.
Berarti sekitar 17,5% dari yang diambil.
Ya, sebagian besar dari 35 itu sudah kita proses untuk dievakuasi untuk di.
Sementara itu pasca Idul Fitri 1442 Hijriah.
Dari 92 ribu pemudik yang diperiksa di jalur penyekatan,
Polda Metro Jaya merilis hampir 600 pemudik ditemukan reaktif COVID-19.
Setelah menjalani tes antigen secara acak di sejumlah pos penyekatan dan polsek.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Yusri Yunus mengungkapkan.
Ada sekitar 1,5 juta warga ibu kota yang mudik pada Lebaran lalu.
Berdasarkan pendataan di Kampung Tangguh, Jakarta,
Diperkirakan masih ada warga yang belum kembali dari kampung halaman.
Terutama pekerja sektor informal.
Kemudian juga saya informasikan di sini.
Selama 9 hari setelah Lebaran.
Kita sudah memeriksa sekitar 92 ribu masyarakat yang harus pulang mudik warga Jakarta.
Maupun juga atau wilayah hukum Polda Metro Jaya.
dari kesemua ini ada lima ratus sembilan puluh enam yang pulang

Operasi penyekatan jalur mudik diperpanjang hingga 31 Mei mendatang.
Untuk mengantisipasi penyebaran COVID-19 oleh pemudik.
Tim Liputan, CNN.